Di mana memang pemberhentian atau pemecatan atau pemberhentian tidak dengan hormat tersebut akan diupayakan.
Dr. Broadley mengatakan meskipun hasil tes positif tidak berarti penurunan nilai.
Garis miring angka Romawi 8 garis miring 2022 yang tertanggal pada tanggal 28 Agustus 2022.
Metric that is very consistent from one individual to the next and isn't impacted by too many other things. I wouldn't.
UKT di sejumlah kampus negeri saat ini terlalu mahal.
Karena waktu itu gue 17 game starter.
dan juga melatih kepercayaan untuk mencari jalan keluar dari rumah
Dan kemudian TPT-nya juga meningkat di semua daerah.
Berarti itu. Kalau negeri nggak ada uang ini sih Kak, apa ya namanya?
Yang bisa dilakukan oleh pemerintah sebenarnya.
Semenjak pandemi, jadi kita beralih ke online.